Gue mau kerja.
Ya udah, gak usah galak-galak dong.
Temen gue kenapa sih?
Eh, usus goreng.
Wah, parah banget.
Orang lagi bete malah ditinggalin.
Gue harap lo balik dengan cemilan yang enak buat gue.
Iya, Pak Heru.
Saya baru dapat kabarnya.
Dan saya hanya ingin menegaskan.
Bahwa rumah Pak Alex sudah disita oleh bank.
Dan saya tidak peduli.
Saya tetap akan menarik dana investasi saya.
Rasanya aku melangkah sudah terlalu jauh.
Tapi nggak ada pilihan lain aku.
Aku janji, aku akan menjaga anak kita.
Aku akan selalu membahagiakan dia.
Dan aku tidak akan membiarkan anak kita menangis.
Aku sudah berjanji sama mamanya Mel.
Selalu menjaga Mel dan menyayangi dia sepenuh hati.
Kehilangan Sarah menjadi pukulan berat buatku.
Dan aku gak sanggup kalau harus kehilangan Mel juga.
Ini yang membuat aku gak bisa melihat Mel bersedih.
Dan yang membuatku selalu berusaha mewujudkan semua kemauannya.
Untuk membahagiakan Mel.
Kalau menurut gue lo gak perlu sewot kayak gitu sama Rizky.
Coba deh lu inget-inget, band kita tuh kondisinya lagi urgent.
Kita bener-bener butuh gitaris buat perform malam ini juga.
Gimana gue gak kesel?
Lo lihat sendiri kan?
Jelek banget gayanya.
Lagian gitaris kan banyak.
Kita cari yang lain, gak usah dia.
Emang bener gitaris tuh ada banyak.
Cuman gue tanya sama lo, yang bisa ngeblend sama Dead Flowers apa ada?
Kita nggak punya banyak waktu buat latihan.
Udah mepet banget.
Sekali lagi gue tegesin sama lo.
Kalau lu pengen band ini jalan.
Lo harus belajar ngeredam ego lo.
Lu juga harus belajar ngelupain semua masalah kita sama Rizky.
Sebenarnya yang Gio omongin bener sih.
Kalau Rizky masuk lagi ke Dead Flowers.
Usus goreng malah jadi makin deket sama dia.

Sampai lo mikir keras kayak gini kayaknya gue.

ya apa alesannya
Kalau Rizky masuk ke band kita, dia bakal nyolong panggung.
Dia bakal lebih bersinar di panggung gitu.
Gue gak salah denger.
Lo kasih tau sama gue.
Kapan dalam sejarah manusia kulkas kayak gitu lebih berkarisma daripada gue?
Kapan? Ya udah, kalau emang lu nggak ngerasa kalah sama Rizky, nggak usah marah-marah ke gua. Maaf kalau gua.

Tapi yang ini pasti nggak salah.
Tapi kayaknya dia bisa nyolong Putri dari lo.
Gak perlu ngeles.
Gue tahu kali kalau lu tuh persis banget suka sama Putri selama ini.
Jangan lu pikir di dalam diem gue itu gue cuek sama.
Lo.
gak perlu ngeles
gak perlu ngeles
gak perlu ngeles
Diam.
gak perlu ngeles
gak perlu ngeles
gak perlu ngeles
gak perlu ngeles
gak perlu ngeles
Iya deh, gue salah.
Yaudah kalau gitu gue pengen ke toko musik nih.
Pengen lihat beberapa peralatan yang perlu kita pakai untuk malam ini, siapa tahu ada yang bisa dibeli.
Pengen sih sebenarnya.
Tapi gue kan kerja hari ini.
Shift siang lagi. Next time deh.
Ada yang mau dititip gak?
Nggak mau beli usus goreng?
Iya Putri, eh.
Sotoy banget sih Gio.
Gue bakal awasin dia terus supaya dia gak bisa deket-deket sama usus goreng.
Lepasin.
gak bisa deket deket sama usus goreng
lepasin saya itu lepasin
Saya sudah katakan berkali-kali, Pak Remon itu rekan bisnis saya.
Dan Pak Remon itu juga calon besan saya.
Kalian tahu apa akibatnya?
Maaf, Pak. Kami hanya menjalankan tugas.
Itu Pak Remon.
Jangan, Pak, Pak, tolong tunggu.
Anda jangan coba mendekat.
Saya mohon waktunya sebentar, Pak Remon.
Saya mau bicarakan seperti.
Anda tidak boleh mendekat.
Pak Raymond nggak perlu lakukan seperti ini kepada saya.
Tolong Pak Remon, kita bisa bicarakan baik-baik.
Tidak seperti ini mengakhiri kerjasama, Pak Raymond. Pak Raymond. Ya Tina, ada apa? Apa? Ada orang bank mau nyita.
Saya segera pulang ke rumah.
Apalagi ini? Kantorku disita.
Sekarang mereka mau nyita rumahku juga.
Jeffrey, kamu ke rumah sekarang.
Ketemu saya di sana.
Gue mau kerja.
Ya udah, gak usah galak-galak dong.
Temen gue kenapa sih?
Eh, usus goreng.
Orang lagi bete malah ditinggalin.
Gue harap lo balik dengan cemilan yang enak buat gue.
Mah, tadi Bida telepon aku.
Katanya Tante Nawang pergi dari sini.
Kok bisa sih, Ma?
Tante Nawang pindah secepat itu.
Jangan bilang mama yang nyuruh Tante Nawang pergi.
Aku harus jawab apa sama Rizky?
Apa aku jujur aja ya kalau terpaksa ngelakuin ini karena ancaman Alex?
sampai jumpa di video selanjutnya
Mau minta tolong.
Bu Nawang.
Itu aja lagi. Minta tolong.
Apa? Tolong Bu Nawang jangan.

Nawang keluar dari rumah saya karena.
Saya diancam sama Pak Alex karena saya.
Gak mau nanti Rizky bisa benci lagi.
Sama saya dan dia menjauh dari saya.